Bahan tambang bauksit atau komoditas bahan baku aluminium.
Dilarang untuk diekspor oleh pemerintah.
Hal tersebut diungkap Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka.
Desember 2022 lalu.
Keberhasilan hilirisasi nikel menjadi inspirasi pemerintah.
Untuk melarang ekspor bahan tambang mentah lainnya termasuk bauksit.
Mulai Juni 2023, pemerintah akan memberlakukan pelarangan ekspor biji bauksit.
Dan mendorong industri pengolahan dan pemurnian bauksit di dalam negeri.
Dari industrialisasi boksit di dalam negeri ini,
Kita perkirakan pendapatan negara akan meningkat dari Rp21 triliun.
Menjadi sekitar kurang lebih Rp62 triliun.
Itulah alasan utama pemerintah mendorong pelarangan ekspor boksit.
Berdasarkan data Kementerian SDM pada Raker Komisi 7 DPR 24 Mei lalu,
Dari 12 pembangunan fasilitas pemurnian bauksit,
Empat smelter telah beroperasi dan 8 smelter masih dalam tahap pembangunan.
Sayangnya, 7 dari 8 lokasi pembangunan smelter.
Bauksit tersebut masih berupa tanah lapang.
Dan belum menunjukkan kemajuan berarti hingga Juni ini.
Kemudian untuk komoditas bauksit, ini ada 12 smelter.
Ketika diberlakukan larangan ekspor biji bauksit.
Maka hilangnya nilai ekspor bauksit tahun 2023 sebesar 288,5 juta dolar di tahun 2023.
Dan akan meningkat menjadi 490.
4,6 juta dolar di tahun 2000.
Arifin menambahkan pelarangan ekspor biji bauksit juga mengakibatkan penurunan penerimaan negara.
Dari royalti sebesar 49 juta dolar Amerika atau sekitar 735 miliar rupiah.
Serta 1.000 lebih tenaga kerja pertambangan berpotensi kehilangan pekerjaan.
Namun, Arifin menilai empat smelter yang beroperasi saat ini.
Mampu memberi nilai tambah bauksit sebesar 1,9.
Miliar dolar Amerika Serikat atau.
Sekitar 25 triliun rupiah dengan serapan tenaga kerja sebesar

Menanggapi hal tersebut, Sekjen Asosiasi Pengusaha Bauksit dan Biji Besi Indonesia APB3I,
Ronald Sulistianto mengatakan.
Larangan ekspor biji bauksit tersebut telah menurunkan semangat para penambang.
Ronald melihat kebijakan tersebut dapat membinasakan pengusaha pertambangan bahan baku aluminium tersebut.
Berdasarkan perhitungan asosiasi, kebutuhan bauksit dalam negeri saat ini.
Berkisar 12 juta ton per tahun.
Dengan perkiraan produksi biji bauksit tahun 2023 ini mencapai kisaran 30 juta ton.
Kalau kita katakan 6 juta itu berarti 12 juta.
Berarti 18 juta itu mau dikemanakan kalau itu tidak boleh ekspor.
Bagi kami boleh saja kita taruh saja nanti di pelabuhan dan lain sebagainya.
Ya nanti akan membatu sendiri dan pada akhirnya kita tidak akan bisa menjual.
Kita harus menjual kepada produksi dalam negeri.
Artinya produsen dalam negeri yaitu WHW dan BAI.
Itu kan berarti diperebutkan oleh sekian banyak perusahaan.
Bagaimana dengan harga dasarnya?
Karena apa? Harga yang ada sekarang pun terhadap nilai produksinya itu juga tidak sebanding.
Terus seolah-olah yang penting bisa laku. Gitu.
Nah, ini kan tidak sehat.
Kepala Center Industry Trade and Investment Indef Andri Satrio menilai.
Larangan ekspor bauksit tidak efektif apabila industri hilir atau penggunaan bauksit belum tersedia di dalam negeri.
Kesiapan investasi, fasilitas pemurnian, dan ketersediaan industri pengguna hasil olahan bauksit di dalam negeri menjadi kunci sukses hilirisasi bauksit.
Kami tidak melihat bagaimana pemerintah gitu ya,
Merencanakan value chain atau supply chain dalam hal ini untuk industri aluminium gitu.
Sampai ke level siapa yang akan mengkonsumsi hasil produk dari aluminium itu sendiri gitu.
Hanya sebatas ya kita larang, lalu dengan pelarangan itu diharapkan investasi itu bisa masuk karena sulit mendapatkan suplai dari Indonesia.
Sebagai informasi, berdasar data Kementerian SDM tahun 2020.
Produksi bauksit nasional diperkirakan sebesar 31 juta ton dengan serapan domestik sebesar 13 hingga 14 juta ton.
Artinya, masih terdapat kelebihan produksi bauksit sebesar 17 hingga 18 juta ton yang harus diserap oleh 4 smelter bauksit yang telah beroperasi tahun ini.
Agung Happy, Jakarta.